Saipul Jamil resmi bebas murni pada Kamis pagi setelah mendekam di tahanan Lapas Kelas 1 Cipinang, Jakarta Timur.
Saipul Jamil dipenjara karena terseret kasus pelecehan serta penyuapan terhadap panitera Pengadilan Negeri Jakarta Utara.
Saipul Jamil akhirnya bisa menghirup udara bebas usai menjalani 5 tahun 7 bulan kurungan di Lapas Kelas 1 Cipinang, Jakarta Timur.
Kebebasan Saipul disambut sejumlah anggota keluarga dan kerabat yang telah menanti di pintu keluar lapas.
Pelantun lagu Ratu Hatiku itu menangis dan memeluk orang-orang terdekatnya.
Sebelumnya, Saipul divonis 8 tahun penjara dalam kasus asusila terhadap anak di bawah umur dan suap panitera Pengadilan Negeri Jakarta Utara pada 2016 lalu.
Pemilik nama asli Jamiluddin Purwanto ini bebas murni setelah menerima potongan masa tahanan selama 30 bulan.
Jadi siapa sih yang nggak apa? Siapa sih yang pengen masuk penjara?
Saya juga kalau bisa tuh hidup nggak ada tuh melalui seperti ini.
Tapi kan udah takdir harus saya masuk sini ya, mau nggak mau banyak ilmu yang saya dapat.